Ya, sudah terhubung melalui jalur telepon pakar komunikasi politik Wimar Witoelar.
Selamat sore Pak Wimar.
Selamat sore, Mbak.
Ya, kita lihat tadi pertemuan pertama ini ya, pada saat pertama kali Donald Trump bertemu dengan Kim Jong Un.
Kalau tadi kemudian pakar apa namanya dari Singapura.
Ahli bahasa tubuh dari Singapura mengatakan bahwa kelihatan sekali Trump di situ mendominasi.
Kalau opini Anda seperti apa, Pak Wimar?
Trump berusaha mendominasi, tapi bahasa tubuhnya sama dengan yang dia selalu lakukan.
Apakah terhadap Macron, apakah terhadap Justin Trudeau, atau terhadap siapa saja, kecuali Putin.
Trump tuh hanya menghormati Putin.
Jadi Kim Jong Un dianggap begitu-gitu aja.
Tapi yang menang menurut saya itu adalah Kim Jong Un.
Sebab fakta bahwa justru Trump yang kelihatan sangat tergesa-gesa.
Itu lebih banyak berkorban daripada Kim.
Kalau kita lihat press conference yang baru dilakukan oleh Trump di Singapura.
Kita lihat bahwa banyak sekali pengorbanan Amerika itu.
Pertama yang paling penting mereka sudah mengumumkan akan menghentikan latihan gabungan Amerika Serikat Korea Selatan.
Tanpa dijelaskan berapa lama.
Kedua, dia tidak mendapatkan konsesi.
Yang diinginkan dari Trump, yaitu denuklearisasi CIV yang diinginkan oleh Mike Pompeo misalnya, pemerintah Amerika.
Jadi Kim sih hanya datang aja senyum-senyum dan langsung masuk ke dalam gelanggang dunia.
Tidak benar bahwa Trump itu satu-satunya, tidak benar bahwa Korea itu tidak pernah mau ketemu Presiden Amerika. Baik.
Baik Kim Il Sung maupun Kim Jong Il itu selalu.
Ingin ketemu Presiden Amerika, tapi Presiden Amerika bergantian tidak mau datang kalau Korea itu tidak menyatakan dulu kesediaannya untuk menghentikan perilaku mereka.
Oke, baik. Meskipun dari gestur begitu ya, ahli bahasa mengatakan bahwa sebetulnya Trump itu terlihat berusaha mendominasi Kim.
Tapi faktanya dari hasil kesepakatan justru terlihat sekali Amerika yang didominasi oleh Korea Utara begitu, Pak Wimar.
Kalau kita lihat nanti reaksi domestik, politik domestik Amerika atau politik internasional Eropa.
Saya rasa Trump tuh akan marah-marah lagi karena pasti banyak yang tidak menghargai hasilnya.
Nanti dia bilang aja bahwa ini fake news segala macam.
Karena betul-betul dia itu dipermainkan oleh Kim Jong Un.
Dia dipermainkan oleh Kim Jong Un begitu ya?
Kim Jong Un tuh jadi populer sekali di Singapura, dia jalan-jalan malam kayak rockstar gitu ya. Nggak.
Ada sama sekali citra pembunuh atau citra.
Pengacau yang selama ini kita kenal.
Kalau Trump sih ya begitulah.
Dia baru meninggalkan Quebec, di mana dia bikin marah Trudeau dan sebuah pemimpin negara Barat.
Di mana-mana dia bikin marah.
Andalannya adalah bahwa di sini sukses.
Karena motivasi Trump itu selalu pribadi.
Dia sangat ingin menang hadiah Nobel dari sini.
Dan menurut Anda dia akan mendapatkan hadiah Nobel dari ini?
Saya nggak tahu di Melbourne juga ada politik, ada tekanan segala macam.
Itu nggak jadi soal.
Tapi menurut saya itu keinginannya.
Karena dia pikir dulu Obama dapat hadiah Nobel, kok saya tidak gitu.
Baik, baik, baik.
Dan memang motivasi Trump itu selalu pribadi dan selalu adalah menang di media.
Dan gestur yang kemudian terlihat pada saat sepanjang pertemuan itu Anda melihat seperti itu.
Jadi Trump benar-benar hanya ingin.
Trump tuh ekstrovert.
Dia sudah ingin meyakinkan begini begitu.
Tapi Kim Jong Un tuh tenang.
Aja kayak ya gue udah tahu.
Karena dia udah banyak mempelajari Trump.
Sedangkan Trump sih tidak ada persiapan sama sekali.
Karena bilang saya udah pengalaman puluhan tahun di bidang real estate, saya bisa bikin deal gitu.
Ini suatu deal yang tidak akan terjadi menurut saya.
Kita lihat aja, mudah-mudahan tidak sampai jadi perang.
Kalau kemudian kita berbicara Trump, mungkin sudah banyak begitu ya masyarakat melihat bagaimana gestur Trump di depan publik.
Kemudian ini menarik adalah ini pertama kalinya Kim Jong Un tampil di media internasional.
Menurut Anda Kim ini terlihat gugup atau tidak, Pak Wimar?
Menurut saya tidak.
Tapi orang pasti menafsirkan bahwa dia gugup karena dia tidak sepede kalau di Pyongyang.
Karena di Pyongyang sih dia sih ada yang ketawa sedikit tembak mati begitu ya.
Dia di sini tahu.
Dia tuh pernah tinggal di negara barat lama loh.
Dia kan sekolah di Swiss.
Jadi dia tahu negara Barat itu nggak bisa ditakut-takutin seperti di Korea Utara.
seperti di korea utara
Makanya dia agak wary, agak lihat-lihat bagaimana.
Tapi setelah beberapa menit pertama dia di Singapura, dia lihat bahwa dia tuh menguasai medan.
Tapi memang sifatnya bukan orang yang ekstrovert, orang yang hahaha.
Jadi segini itu untuk dia sudah bagus.
Sudah bagus begitu ya?
Untuk ukuran internasional, kalau di Pyongyang ya jauh lebih pede dari ini dong.
Kalau kemudian tadi kita lihat juga pada saat dia duduk di samping Presiden Trump.
Di saat dia melihat Trump itu dia tersenyum begitu.
Tapi pada saat menghadap ke depan, menghadap ke media, kelihatan wajahnya keras lagi begitu, Pak Wimar.
Itu apa yang dia ingin tunjukkan?
Dia ingin menunjukkan kepada Trump bahwa dia itu bersedia bekerja sama, bahkan memuji-muji.
Tapi waktu berpaling ke tempat lain, dia tidak bisa menanggalkan ekspresi yang dia sudah bawa.
sebagai seorang pemerintah

Nanti juga dimarahin di Pyongyang kalau dia terlalu senyum ke sana sini, ketawa ketiwi.
Kan nggak bisa juga.
Jadi dia mengambil satu kombinasi antara menyenangkan Trump, dia tahu Trump itu orangnya.
Sangat manja lah.
Dengan juga menakutkan, apa namanya, memberitahukan pada dunia luar bahwa Korea itu tidak akan.
Kalau kemudian Kim sempat mengikuti Trump pada saat Trump, mereka kan sempat bergerak.
Begitu ya, kita media atau masyarakat atau pemirsa yang menyaksikan ini mau ke mana?
Ternyata Trump ingin memamerkan limosinnya, limosin kepresidenan Amerika Serikat kepada
Nah, Anda membacanya seperti apa?
Ini memang Kim hanya berusaha untuk being polite gitu dan Trump itu memang terlihat.
Apakah Anda membaca seperti itu atau seperti
Itu ingin show off ke pers dunia sebetulnya, bukan hanya kepada Kim.
Sampai dia agak kehilangan kontrol.
Dia bilang menyelesaikan pembicaraannya di depan wartawan, dia bilang, maaf kita pergi.
Besok ada acara penandatanganan ya.
Terus wartawan bingung, ke mana dia jalan, kok bukan ke tempat penandatanganan, malah ngasih.
Jadi Kim itu ya, oh ya, oh ya, emang gua nggak punya.
Gituan, tapi ya saya punya peluru kendali lah gitu.
Jadi kesannya Kim itu powerful.
Walaupun saya sangat tidak senang sama hakim, tapi dalam hal ini saya kasihan sama rakyat.
Amerika diwakili oleh seorang buffoon, seorang yang ini murahan gitulah.
Pak Wimar, dengan sudah adanya kesepakatan begitu ya antara Korea Utara dan juga Amerika.
Kita berharap dampaknya juga tentunya ke Indonesia.
Anda melihatnya seperti apa?
Presiden Jokowi sudah memberikan pernyataan, harapannya juga sama tentunya ya, berharap.
Ada dampaknya ke Indonesia?
Kalau presiden sih tidak bisa berkata lain kecuali berharap ya. Karena itu yang kita.
Tapi kalau dalam pembicaraan pribadi saya nggak tahu juga Jokowi dengan Ibu Retno itu.
indonesia aku mah apa tuh gitu kan

Pak Wimar, kalau Anda membacanya setelah ada kesepakatan ini, Anda mengatakan
Bahwa sebetulnya ini.

ada dampaknya ke indonesia

anda melihatnya what next
what next setelah ini

Dalam waktu seminggu mereka akan keluar dengan rincian beberapa.
Hal pokok yang
Dibahas.

Singapura, apakah dia akan mulai.
Marah-marah lagi. Terus kalau waktu
Dia kembali ke Washington.
Tentu masalah di
G7 itu akan mengejar dia. Jadi dia.
Di mana dia berjaya itu sudah.
Habis. Nah, kita lihat apakah.
Trump bisa menghandle itu karena.
Substansi dari kesepakatan itu.
Tidak cukup kuat untuk.
Membawa ini maju. Harus ada.
Susulan, harus ada perincian yang.
Meyakinkan, terutama mengenai.
Denuklearisasi dan juga.
Hak asasi. Trump kan.
Bahwa mereka itu banyak membicarakan press.
Tapi pada kesempatan sebelumnya ya kita.
Bicara sedikit. Dalam
Keterangannya nggak ada sama sekali disinggung.
Hak asasi. Dia hanya bilang ya kita.
Tahu di Korea tuh keadaannya.
Payah, repot. Tapi di seluruh dunia juga.
Hak asasi repot. Lalu gimana?
PBB menyatakan hak asasi.
Yang paling tertindas itu di Korea Utara.
Jadi Trump itu.
Seperti tidak bisa membedakan yang buruk.
Dan yang jelek. Karena biasanya.